Kasiannya nasib Tatang, motornya teh diambil polisi.
Daripada kasihan sama orang, mendingan kasihan sama diri kita, Kang Asep.
Tatang mah biar stres masih enak.
Istrinya sayang sama dia. Lah kita.
Apalagi kamu, Kang Asep. Istri kamu kabur.
Insya Allah, Aa sebulan bisa nabung 2 juta.
Minimal kita bisa dapat 10 juta.
Berarti kita bakal bisa punya 30 juta, A.
Koswara beli.
Kalau kita mau cari tempat yang lebih rame.
Di Cibatu itu mungkin sekitar 30 juta.
Berarti modalnya cuma cukup buat beli kios.
Ya kan tidak perlu dibeli dulu, Neng.
Nanti kalau ada uangnya baru kita beli.
Esi kok gak yakin ya?
Kita harus paksain, Neng.
Kalau tidak mah kita tidak akan bergerak.
Kalau kita mau berubah.
Bye.
ini yang raven buat
Gak usah kamu pusingin lah.
Orang duitnya masih banyak.
Pulang setahun lagi juga nggak apa-apa, nggak bakal habis.
Saya teh bukan musingin ikohnya dah.
Kalau Ikonya ada di sini kan.
Ya, pulangnya juga masih lama sih, Ceng.
Dari kemarin.

Kamu mau ikut saya nggak?
Ke rumahnya Akum.
Buang-buang waktu, Ceng.
Katanya nggak mau ngikutin.
Orang mau ikut dengerin.
Kamu sudah masak apa belum? Oh.
Kirain ngasih tahu.
Assalamualaikum, dokter.
Waalaikumsalam, Pak Dudung.
Silakan duduk, Pak.
Pak Dudung sakit apa?
Saya pusing, Bu Dokter.
Kalau gitu, Pak Dudung banyak istirahat aja ya.
Baru duduk sebentar.
Sudah disuruh suruh lagi.
Saya nggak kuat.
Kuping saya jadinya sakit.
Jadi Pak Dudung mau saya kasih obat?
Saya minta kapasnya sekalian.
Biar aja nanti kalau istri saya tanya.
Dan sakit pendengaran, Bu Dokter.
Ini saya kasih obat ya, Pak.
Nanti kasih di depan ya sama Bu Yen.
Sekalian kapasnya juga.
Terima kasih, Bu Dokter.
terima kasih bu dokter
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Kamu tidak punya motor.
Lebih baik kamu pulang.
Salam.
Kasiannya nasib Tatang.
Motornya teh diambil polisi.
Daripada kasihan sama orang.
Mendingan kasihan sama diri kita.
Tatang mah biar stres masih enak.
Lah kita, apalagi.
Kamu, Kang Asep, istri kamu.
Tapi ini tidak berbahaya kan Bu Iin ke kuping saya?
Enggak kok, Pak Dudung, cuma ditetesin aja ke kapasnya.
Sini saya bantu caranya.
Ini kapasnya, Pak Dudung.
Terus ditetesin ke kapasnya kayak gini. Ini satu lagi Pak Dudung.
Gimana Pak Dudung, sudah ngerti?
Sudah, Bu, makasih ya. Ya udah nih.
Kalau gitu saya masuk dulu, Pak Dudung ya. Iya, mari. Mari akang-akang. Assalamualaikum. Salam. Hebat juga strategi Dudung. Bisa kita tiru tuh. Kamu mah nggak perlu.
Kang Asep, orang istri kamu aja nggak ada.
Jadi, Mak, permasalahannya itu.
Pak Kemet merasa tersinggung.
Karena Maeros itu mau bikin pesta di Ciraos.
Ah, mereka mah nyari-nyari masalah.
Masalahnya tadi bikin-bikin.
Tujuannya mah satu.
Supaya Sobri dan Dede.
Nggak jadi menikah.
Kalau Sobri dan Dedeh nikah.
Kemet dan Eros.
Akan terikat selamanya.
Dan kisah masa lalu mereka akan selalu muncul.
Yoh, kamu bilang sama Sobri, sama Dedeh, mereka nggak perlu peduliin Kemet sama Eros.
Yang penting mereka nikah sah.
Urusan yang lain gak usah dipusingin.
Tapi masalahnya Mak Eros itu mau bikin pesta, Mak.
Ya kan bisa sesudah ijab kabul atau besoknya.
Yang penting itu nikah sah.
Ada Kemet, ada Eros.
Ya, namanya juga cucu perempuan satu-satunya.
Mungkin Mak Eros mau bikin pesta itu supaya dia mau membahagiakan Dedeh di hari pernikahannya gitu kali, Mak.
Ya nikahin aja di KUA Cidahu.
Selesai itu Kemet pulang, terus Eros bisa lanjutin pestanya di Cidahu.
Mas Suha gak tahu apa ya?
Maeros itu udah beli rumah di Ciraos.
Udah tinggal pindah aja.
Makanya dia mau bikin pestanya di Ciraos, Mak.
Ah, itu mah sengaja.